Selamat pagi, kembali berjumpa di Kompas Bisnis Sapa Indonesia Pagi. Saya Paskalis Siswari, Saudara.
Nilai tukar rupiah makin keok terhadap keperkasaan dolar.
Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo pun buka suara menanggapi kondisi ini.
Ditemui setelah menghadiri rapat dengan Presiden Jokowi di istana.
Perry bilang Bank Indonesia akan selalu berada di pasar untuk menjaga kestabilan nilai tukar rupiah.
Tak menutup kemungkinan Bank Indonesia akan menaikkan suku bunga sebagai salah satu cara meredam fluktuasi rupiah.
Bank Indonesia juga akan terus berkoordinasi dengan sektor fiskal.
Stabilisasi nilai tukar akan terjaga, kita terus melakukan intervensi.
Tentu saja koordinasi dengan pemerintah, dengan fiskal, bagaimana untuk menjaga stabilitas.
Moneter dan stabilisasi fiskal itu. Pastikan kami berada di pasar untuk melakukan langkah-langkah stabilisasi.
Rupiah terhadap dolar yang Anda lihat ini adalah pergerakan nilai tukar dalam 3 bulan terakhir.
Dan memang ini kalau dilihat dalam 3 bulan sudah melemah hampir sekitar 3%, saudara.
Kemarin nilai rupiah ditutup di angka 16.
Bahkan di beberapa money changer dilaporkan angka jual dolar ini sudah mencapai
Kembali kalau kita lihat dari angka.
Pergerakan nilai tukar rupiah, angka 16.170 jadi yang terendah dalam 4 tahun terakhir.
Mundur sejenak di awal tahun pada Januari 2024, nilai tukar rupiah masih berada di angka 15.600-an.
Pelemahan rupiah terjadi akibat berbagai peristiwa.
Mulai dari memanasnya geopolitik hingga potensi The Fed akan menaikkan suku bunga acuan di semester 2 nanti.
Terjadi pada rupiah, apakah ini memang murni benar-benar karena memanasnya geopolitik di Timur Tengah kah?
Ya, jadi ada kombinasi dari beberapa faktor ya.
Yang pertama, tentu tadi Pascalis sudah menyebut mengenai penguatan dolar Amerika Serikat di seluruh dunia.
Karena ekspektasinya bahwa Bank Sentral Amerika Serikat itu akan menurunkan suku bunga tahun ini.
Tapi ternyata setelah melihat data ekonominya kuat, data inflasinya tetap.
Tinggi, ada sinyal gitu loh bahwa Bank Sentral Amerika Serikat belum tentu akan menurunkan suku bunga di tahun ini.
Dan bahkan mulai diprediksi bisa menaikkan suku bunga kalau data ekonominya terus kuat.
Yang kedua juga tadi Mas Kali sudah menyebut mengenai ada tensi geopolitik.
Jadi pembelian dolar kita yang paling besar itu adalah untuk impor migas.
Dan kalau harga minyak sekarang sedang naik, ya itu pastinya akan berpengaruh pada permintaan.
Permintaan dolar di pasar spot dan di pasar forward.
Dan yang ketiga, yang terakhir juga bukan hanya fenomena dari penguatan dolar ya, Mas Kalis ya.
Tapi juga dari sisi domestik itu ada kebutuhan dolar yang cukup tinggi.
Istilahnya kalau sebelum bulan-bulan Mei, Juni ini kan ada pembayaran utang luar negeri, pembayaran dividen, dan lain-lain.
Untuk ngasih konteks aja nih, betapa faktor domestik itu berpengaruh.
Rupiah kemarin saja melemah 2% dalam satu hari.
Jadi tidak hanya dari faktor strong dollar gitu.
Tapi juga ada faktor dari sisi domestik yang berpengaruh pada pelemahan.
Artinya tadi saya simpulkan ada dari dolarnya sendiri yang menguat.
Minyak karena kondisi geopolitik.
Tapi juga di domestik ada kebutuhan dolar yang cukup tinggi saat ini.
Ini pelemahan ini akan terus terjadi, Satria?
Ini sebenarnya adalah satu seasonal pattern yang biasa kalau kita melihat tidak hanya dari pelemahannya secara on point ya.
Karena memang setiap tahun itu di bulan Mei, Juni gitu.
Biasanya korporasi sudah mulai mengumpulkan dolar itu dari bulan April atau dari bulan Maret gitu loh.
Setelah bulan Mei Juni itu seharusnya rupiah akan stabil dan menguat kembali.
Jadi ini fenomena yang siklikal.
Dan kalau kami prediksi harusnya bulan Mei Juni seharusnya permintaan valas domestik sudah kembali normal.
Kembali normal, apakah artinya rupiah bisa kembali turun di bawah 16.000?
Nah, ini adalah satu pertanyaan yang sulit nih untuk dijawab.
Kan rupiah itu tergantung dengan mata uang lainnya.
Itu termasuk dolar, termasuk Chinese yuan, itu termasuk Japanese yen.
Gitu. Sekarang trennya di tiga mata uang asing yang berpengaruh ini.
Jadi yen-nya sedang melemah, gitu, Chinese yuan-nya sedang melemah karena ada penguatan dolar.
Jadi kalau kita di pasar tahun ini sudah mulai memprediksi ini.
Ini kan bulan November ada pemilu Amerika.
Nah, kalau pemilu Amerika Serikat itu pasti data-data ekonominya tetap kuat dong.
Karena pemerintah pasti mau ekonominya kencang saat lagi menjelang pemilu.
mungkin ada gitu ya kalau pemerintah indonesia mengeluarkan stimulus stimulus di as juga bisa mengeluarkan stimulus cek dan lain lain yang ini bisa menaikkan inflasi

Itu tidak menurunkan suku bunga dan menguatkan dolar.
Sulit untuk dari sisi fundamental.
Fundamental Amerika Serikat untuk melihat dolar bisa turun ke bawah 16.000 di 2-3 bulan ke depan.
Jadi oke, sulit di bawah 16.000, tapi mungkin pelemahannya sudah tidak sekencang yang terjadi di bulan Mei Juni sekarang.
Tetap di pasar, ada intervensi.
Dilakukan BI ini sudah cukup?
Nanti di bulan ini BI akan
Menaikkan suku bunga sebagai salah satu caranya.
Strategi intervensi yang dilakukan oleh Pak Perry.
Dan Bank Indonesia sudah cukup.
Berani ya dalam beberapa hari.
Kalau misalnya pasca itu notice
Di bulan lalu itu sudah berkurang.
Intervensi sekitar 200 hingga 400.
Lalu itu berkurang 60 triliun.
Cadangan devisanya BI bisa berkurang.
Dengan jumlah yang kira-kira sama.
Strategi intervensi yang berkelanjutan.
Kalau misalnya Bank Sentral Amerika Serikat belum.
Untuk Bank Indonesia untuk menaikkan suku bunga.
Itu estimasinya kami dari.
Apakah ekonomi tidak akan terdampak?
Belum tentu kebijakan moneter yang ketat.
Membuat ekonomi Indonesia menjadi resesi misalnya.
Di Amerika Serikat suku bunganya sudah dinaikkan 500 basis point.
Indonesia baru menaikkan suku bunganya sekitar.
Fed yang sudah menaikkan dari 0 ke
Jadi memang perlu ada kenaikan suku bunga ya untuk.
Jadi ini adalah satu hal simple textbook ekonomi saja.
Uang atau capital akan mengalir pada negara yang suku bunganya lebih tinggi.
Suatu hal yang wajar jika mata uang rupiah, jika mata uang Japanese yen, jika mata uang Chinese yuan itu melemah terhadap dolar karena memang kenaikan suku bunganya tidak seagresif di Amerika Serikat.
Dan jika di argue, diargumenkan bahwa oh ini adalah strong dollar, oh.
Tidak, dalam 2 tahun terakhir itu mata uang di Amerika Latin seperti Brazil, Meksiko, dan lain-lain itu menguat relatif terhadap mata uang di Asia.
Karena memang sudah menaikkan suku bunga lebih dahulu terhadap relatif dengan bank sentral-bank sentral di Asia.
Oke, ini hal alamiah yang dilakukan investor tentu mencari keuntungan yang tinggi dari negara-negara yang menawarkan bunga tinggi.
Artinya kalau di Indonesia, BI tadi Satria bilang sebenarnya sudah cukup baik dan agresif melakukan intervensi.
Tapi apakah ini intervensi-intervensi ini hanya ada di pundak Bank Indonesia saja atau adakah yang sebenarnya bisa dilakukan secara fiskal?
Dalam hal ini adalah Kementerian Keuangan.
Betul. Jadi kalau misalnya kami di pasar melihat ya, jika Bank Indonesia sekarang sudah baik, sebenarnya Kementerian Keuangan dan Kementerian Koordinator Ekonomi itu sudah lebih baik lagi.
Dalam hal dinamikanya gitu, dinamika kebijakan.
Saya mau ambil contoh. Jadi kebijakan ekonomi atau kebijakan fiskal yang cocok dalam situasi sekarang ini adalah kebijakan fiskal yang ketat. Gitu.
Karena dengan kebijakan fiskal yang ketat, itu jumlah issuance atau jumlah penerbitan surat utang bisa diredam, itu bisa menstabilkan pasar surat utang domestik kalau kami di pasar melihatnya seperti itu.
Bu Sri Mulyani melakukan hal yang menurut saya sangat-sangat impresif.
Bayangkan dari zaman COVID 2021 itu fiskal defisit kita di 6%, dari 6% sekarang berhasil turun ke 1% di 2000.
Jadi ini kami di pasar tidak melihat ada dampak sebenarnya dari fiskal atau concern ke fiskal untuk melemahkan nilai tukar rupiah gitu loh.
Jadi justru gitu tanpa adanya kebijakan yang sigap dari Kementerian Keuangan dan dari Kementerian Koordinator Ekonomi ya, yang sudah melakukan kebijakan seperti DHE ekspor dan lain-lain.
Nilai tukar rupiah bisa lebih lemah lagi dari sekarang tanpa.

Emang ini akhirnya jadi yang terpenting adalah bagaimana kolaborasi antara moneter fiskal ini benar-benar seimbang dan bisa membuat.
Rupiah jadi nggak kedodoran di tengah kuatnya dolar yang memang saat ini sedang terjadi.
Satria, terima kasih sudah berbagi pagi ini di Kompas Bisnis. Sampai ketemu lagi, sehat selalu.